Ke informasi berikutnya, meski telah ditetapkan sebagai tersangka,
Siswa SMK dan ayahnya yang melakukan pemukulan terhadap Dasrul.
Seorang guru di SMK Negeri 2 Makassar.
Akan melaporkan balik Dasrul ke polisi atas pemukulan terhadap anaknya.
Dan peristiwa ini juga memancing reaksi protes dari berbagai kalangan.
Yang meminta pelaku dihukum berat.
Kedua pelaku telah ditetapkan sebagai tersangka.
Saat dimintai keterangan, siswa SMK berinisial AS.
Membantah tuduhan telah melakukan pemukulan terhadap gurunya.
Ia justru mengaku telah dipukul sang guru hanya karena tak membawa alat praktek gambar.
Marah-marah langsung Pak Dasrul, Kak.
Terus dia apa Ki?
Dia bilang, kok kurang ajar kok keluar masuk tidak jelas.
Dia bilang, "Ih, mau pinjam alat gambar, Pak."
Jadi kurasa ditegur ka.
Jadi langsung ke tempat dudukku.
Setelah tempat dudukku kakak datang mi Pak Dasrul.
Dia pukul sampai jatuh. Di bagian
Aa, ayah siswa yang juga ikut memukul guru anaknya mengakui.
Telah melaporkan balik kasus pemukulan oleh Dasrul kepada anaknya ke polisi.
Sudah melapor juga saya punya anak.
Itu dilihat perkembangannya karena kemungkinan saya mau lanjutkan juga.
Kalau dia tetap lanjut juga, saya lanjut juga ke KPK.
Karena anak saya baru 15 tahun.
Dan ada bukti visum.
Sudah ada laporan polisi, ada bukti fisik.
Sementara itu ratusan siswa dan guru SMK Negeri 2 Makassar.
Serta PGRI Makassar berunjuk rasa di Mapolsekta Tamalate.
Unjuk rasa berlangsung ricuh.
Sejumlah siswa dan polisi terlibat saling dorong hingga adu mulut.
Karena ingin masuk ke kantor Polsek.
Mereka ingin agar siswa dan orang tua murid yang memukul gurunya.
Segera ditahan dan dihukum berat.
Saat ini orang tua siswa yang melakukan pemukulan terhadap seorang guru.
Telah ditahan di Polsek Tamalate, Makassar.
Sementara AS masih menjalani pemeriksaan.
Tak hanya itu, anggota DPRD Sulawesi Selatan, Kadir Halid,
Bersama sejumlah alumni SMK Negeri 2 Makassar.
Juga mengunjungi Mapolsekta Tamalate Kamis siang.
Ia bermaksud memberikan dukungan moral kepada guru.
Yang menjadi korban penganiayaan murid dan orang tuanya.
Kadir Halid juga meminta kepada pihak kepolisian.
Untuk memberikan hukuman yang setimpal kepada pelaku.
Menurut polisi, jika terbukti bersalah,
Pelaku dijerat dengan pasal 170 tentang pengeroyokan.
Dengan ancaman hukuman di atas 7 tahun penjara.
Ibnu Munsir, Makassar.